Badan Pusat Statistik merilis data pertumbuhan ekonomi Indonesia kuartal 2 2020 minus 5,32%.
Salah satu yang terkena dampak adalah sektor penyediaan akomodasi dan makan minum yang turun 22,3%.
Direktur Eksekutif Center of Reform on Economics Core Indonesia Muhammad Faisal mengatakan.
Pada dasarnya, sektor makanan dan minuman merupakan kebutuhan dasar masyarakat sehingga jika dibandingkan dengan sektor lainnya, penurunannya tidak terlalu dalam.
Namun, hal ini tergantung kepada jenis industri makanan dan segmentasi pasarnya sendiri. Ini juga tergantung dari segmen mana daripada produk makanan tersebut ya. Jadi kalau segmen itu mempengaruhi juga dari sisi penjualan. Ya, jadi kalau segmennya memang bawah, ya sekarang ini terus terang yang paling banyak terdampak adalah memang yang lapisan bawah gitu ya. Sehingga produk-produk yang segmennya ke lapisan masyarakat tersebut, lapisan konsumen tersebut pasti akan merasakan dampak yang lebih besar menurut saya. Tapi kalau segmennya itu agak menengah, agak sedikit ke atas, sebetulnya masih kuat, ya tinggal mereka bisa mencari-cari celah dari sisi pergeseran pola konsumsi tadi. Jadi lewat daring kah,
Sebagai makanan sekunder, industri roti juga cukup terkena dampak pandemi.
Seperti yang dialami perusahaan Roti Lau dan Tan Ek.
One.
Perusahaan roti lau yang sudah hadir sejak sebelum kemerdekaan mengaku mengalami penurunan penjualan selama pandemi COVID-19.
Perwakilan toko roti Lau di Fatmawati, Muhtar mengatakan, usahanya mengalami penurunan penjualan 30% di outlet Fatmawati.
Mungkin kalau untuk per hari kita produksi untuk roti manis aja sekitar seribuan, 1.200, 1.000 lah.
Itu kalau lagi normal.
Mungkin kalau untuk sekarang ya 30 persenan, paling sekitar 700-800-an lah kita untuk ada penurunannya ya.
Begitupun untuk para penjual sepeda keliling Rotilau.
Penurunan penjualan tentu berimbas pula terhadap penurunan pendapatan pedagang keliling karena sistem penjualan yang beli lepas.
Ya menurutnya ya penjualan itu kayak kurang banget lah.
Kan kalau keliling ke komplek-komplek masih di portal kita susah banget masuknya.
Perusahaan roti legendaris Tan Ek Tjoan mengalami hal yang sedikit berbeda.
Di satu sisi, pedagang roti keliling Tan Ek Chuan mengaku mengalami penurunan penjualan.
Namun, pemilik Tan Ek Tjoan Jakarta yang memproduksi untuk roti keliling dan outlet justru mengatakan sempat mengalami kenaikan di awal pandemi.
Namun, permintaan menurun di saat puasa Ramadan.
Semenjak anak sekolah nggak masuk, berkurang banget.
ya kalau dari pendapatan kalau anak sekolah nggak masuk berkurang banget
Ya, pendapatan biasanya 800.

Ya sekarang rata-rata ya paling dapat
500, 600 paling.
Sebagai perusahaan roti legendaris yang udah ada tahun 1930, pandemi cukup menggoyang atau menurunkan penjualan nggak sih, Pak?
Sebetulnya secara jujur.
Pandemi dimulai.
Mulai PSBB.
Sales kita tuh naik.
Nah, itu terjadi sampai puasa.
Nah, kalau puasa itu memang kita dari tahun ke tahun memang omset kita akan turun.
Tapi setelah Lebaran kita kembali ke normal.
Sempat turunnya itu puasa berapa persen, Pak?
Wah, itu memang dari tahun ke tahun itu drop drop banyak sekali ya.
Mungkin harus mengikuti tren yang ada ya.
Jadi kita harus banyak online.
Kita akan membuka, sekarang sebetulnya sudah berjalan sebagian, tapi masih open PO.
Baik Roti Lau maupun Tan Ek Tjoan saat ini masih sama-sama memilih merambah ke online.
Meski kontribusi penjualan online tidak cukup besar, sistem penjualan online diakini menjadi alternatif pendukung.
Seiring dengan adanya pergeseran kebiasaan belanja konsumen karena COVID-19.
Ketidakpastian keadaan di masa pandemi ini memaksa para penyedia makanan sekunder harus menjalankan strategi baru.
Agar tetap bisa bertahan dan bisa menghidupi ribuan tenaga kerja di dalamnya.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.